Setelah 15 hari menjalani perawatan intensif pasca operasi pemisahan,
Bayi kembar siam Salma akhirnya meninggal dunia.
Kamis kemarin. Salma menyusul Sofia saudaranya yang terlebih dulu meninggal akibat penyakit yang sama.
Bayi kembar Siam Salma berusia 37 hari akhirnya meninggal dunia setelah menjalani perawatan selama 15 hari.
Bayi Salma akhirnya menyusul saudara kembarnya Sofia yang telah meninggal terlebih dahulu pasca operasi pemisahan emergensi di RSUD Dr. Sutomo 1 Februari lalu.
Bayi ini meninggal setelah mengalami gagal fungsi multiorgan karena kelainan bawaan dengan gangguan saluran cerna.
Bahkan selama 15 hari dirawat, Salma menjalani 4 kali operasi, namun kondisinya tetap memburuk.
Kesedihan tak mampu dibendung oleh orang tua dan kerabat bayi. Isak tangis keluarga pecah saat jenazah bayi dimasukkan ke dalam peti.
Di kamar mayat Rumah Sakit Dr. Sutomo. Selanjutnya, keluarga membawa jenazah bayi Salma untuk kemudian dimakamkan di pemakaman umum Jalan Simo Tambaan, Surabaya. Makam Salma disandingkan
Dengan saudara kembarnya, Sofia. Seperti diketahui, tim dokter RSUD Dr. Sutomo berhasil melakukan operasi pemisahan bayi kembar Siam, Sofia dan Salma. Operasi
4 jam ini berjalan mulus meski terjadi kendala usus 12 jari sang bayi yang melilit satu sama lainnya. Setelah berhasil dipisahkan, kedua bayi akhirnya meninggal satu persatu. Tribroto.